Pesawat perintis milik maskapai Dimonim Air yang terbang dari Bandar Udara Tanah Merah menuju ke Oksibil, Papua hilang kontak di sekitar wilayah Oksibil, Pegunungan Bintang, Papua.
Dan hingga kini belum diketahui kondisi penumpang yang berada di dalam pesawat naas tersebut.
Berdasarkan keterangan dari Kepala Biro Komunikasi dan Informasi Publik Kementerian Perhubungan Baitul Ikhwan yang dihimpun oleh detik.com,
Mengatakan pesawat perintis itu terbang pada pukul 4 lewat 42 waktu Indonesia Timur dan dijadwalkan tiba di Bandara Oksibil pukul 5 lewat 52 waktu Indonesia Timur.
Namun, sekitar pukul 4 lewat 48 waktu Indonesia Timur, pesawat hilang kontak dengan menara pengawas.
Berdasarkan informasi dari SAR Jayapura, pesawat itu berisikan 9 orang, yakni 2 pilot dan 7 orang penumpang.
Saat ini para petugas gabungan telah dikerahkan.
Untuk melakukan pencarian.
Saat ini kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kepala Kantor SAR Jayapura, Putu Arga Sujarwadi. Selamat sore, Pak Putu. Selamat sore, Mbak. Baik, Pak Putu, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom. Pak Putu, bagaimana kronologi kejadian hilangnya pesawat perintis di Monim Air ini, Pak? Ya, berdasarkan laporan dari Airnav bahwa ada pesawat perintis lost contact dengan rutenya adalah Tanah Merah menuju Oksibil.
Sehingga kami langsung dari kantor SAR Jayapura untuk merespon dan berkoordinasi dengan tim gabungan.
Baik TNI, Polri, dan pemerintah daerah untuk melakukan aksi.
Untuk melakukan kegiatan pencarian dan pertolongan berdasarkan laporan dari Airnav.
Sehingga kami langsung bergerak dengan tim yang ada di Oksibil dan juga melibatkan dari maskapai.
Dominic Air untuk menggerakkan searching manuver dengan pesawat perintis juga Karavan untuk melakukan pencarian.
Namun kendala cuaca, kami malam ini sampai malam ini kami stop sementara untuk melanjutkan besok pagi.
Baik, Pak Putu, update komunikasi terakhir secara simultan, maksud saya secara berkala dengan menara pengawas.
Bagaimana Pak bisa ceritakan?
Ya, kami terus untuk berkoordinasi dengan pihak tower.
Terkait dengan info update.
Dan pelaksanaan tadi terakhir adalah pesawat karavan untuk melakukan pencarian.
Namun terhalang cuaca dan juga kami tidak terdeteksi posisi untuk lokasi yang diperkirakan adalah di sekitar gunung.
Oke, Pak Putu, apakah bisa disimpulkan dugaan sementara penyebab putus kontaknya pesawat ini, Pak?
Ya, kami mungkin secara detail mungkin kami ini hanya kami bisa melakukan pencarian dan pertolongan posisi.
Pesawat yang lost contact itu demikian.
Baik Pak Putu, kami doakan semoga segera ada jawaban dan terlihat titik di mana keberadaan pesawat ini.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.